Penertiban 15 bangunan liar yang dijadikan tempat hiburan malam.
Di Kecamatan Kemang, Kabupaten Bogor.
Selasa siang mendapat perlawanan dari warga.
Sejumlah warga yang kesal bahkan nekat merobohkan sendiri.
Sebelumnya para pekerja dan pemilik bangunan ini.
Sempat terlibat adu mulut dengan petugas.
Mereka menuding petugas tebang pilih dalam menertibkan bangunan.
Mereka juga mengaku tak memiliki usaha lain.
Selain membuka tempat hiburan.
Sementara Satpol PP Kabupaten Bogor menyatakan.
Para penghuni membandel meski sudah berulang kali diberi peringatan.
Untuk membongkar bangunan tanpa izin ini.
Sebetulnya ini bangunan sudah kita bongkar ya.
Sebulan yang lalu.
Hanya ini dibangun kembali.
Dan.
Sesuai ketentuan itu pasti kita bongkar lagi.
Sepanjang mereka sudah memiliki izin.
Kericuhan mereda setelah petugas memaksa warga yang bertahan keluar menjauhi bangunan.
Rencananya penertiban tempat hiburan malam ilegal di Kabupaten Bogor.
Juga akan terus digelar bertahap hingga akhir tahun nanti.